Guru Besar Tata Negara Universitas 11 Maret Surakarta Suni Umul Firdaus mengatakan,
Jadi tujuannya adalah untuk kemudian hancur ketika diaduk, nanti proses pelelehannya akan semakin mudah.
Namun, tantangan sebenarnya adalah.
Karena itulah dengan mengucapkan Bismillahirrohmanirrohim.
Semua perizinan akan ada di kepolisian dan juga pemerintah daerah juga memberikan rekomendasi ya.

Ya, maka kami juga telah menyampaikan jawabannya sebagai ahli.
Siang, Pak Thomas.
Diajukan ke Bareskrim Polri kalau saya tidak.
Kira-kira siapa sih yang pas gitu mendampingi Pak Prabowo nanti?
Atau susah untuk kita juga minta.
Di situ yang buat gue itu kayak gue ketampar.
Karena CHSE yang awal itu untuk COVID sebenarnya ya.
Yang menjadi polemik adalah terkait dengan biaya impor dan juga biaya produksi dalam negeri ya, Mas.
Bahwa oh, kalau pas saat administrasi baru datang.
Nah, hari ini, hari Rabu tanggal 18 Oktober 2023, saya dengan mantap, kini saya telah mengambil keputusan.
Dan menerapkan pembelajaran untuk pendidikan karakter.
Pak, ini terkait dengan jumlah korban yang mencapai lebih dari 2.000.
Nah, ini juga jadi presidium di KPPI.
Mereka sangat prihatin terhadap.
Penegak hukum dalam hal ini adalah penyidik dari Mabes Polri.